Jelang Liga 1 Indonesia, tim Persipura Jayapura juga berhasil mendatangkan dua pemain asing dari Brasil.
Siapa saja mereka? Berikut informasinya.
Hilton Moreira dan Marcel Sacramento menjadi dua pemain baru yang bergabung dengan Persipura.
Kedua pemain tersebut sudah terlihat berlatih bersama Boaz Solossa dan kawan-kawan di Stadion Mandala Jayapura Senin sore.
Hilton Moreira pernah merumput bersama Persib Bandung dan Sriwijaya FC.
Selain berambisi menjadi juara bersama Persipura, dapat bermain dengan Boaz Solossa menjadi alasan lain bergabungnya Moreira.
Dia menilai Boaz merupakan pemain terbaik yang ada di tanah air saat ini.
Seorang pemain asing lainnya, Marcel Sacramento, menjadi pemain asing ketiga yang memperkuat tim berjuluk Mutiara Hitam ini.
Pemain asal Brazil tersebut pernah memperkuat Semen Padang FC dan Madura United sebelum memilih berlabuh ke Persipura.
Coisa do mundo, né? Tipo, só penso coisas.
Positivas. Espero que a equipe seja uma equipe forte para a gente ter.
Sucesso. Ah, uma equipe que manteve a estrutura com a chegada do
Chegada minha, espero que a gente possa ajudar quem já estava há muito tempo, né?
Kehadiran Sacramento telah memenuhi kuota tiga pemain non-Asia tim Persipura bersama Abdoulaye Maiga dan Hilton Moreira.
Persipura masih memiliki satu lagi jatah pemain asing dari Asia yang bisa memperkuatnya.
Albert Matatula, Jayapura.